Ya, dan saat ini kita sudah terhubung juga dengan salah satu warga negara Indonesia yang berada di Amerika Serikat.
Sudah ada Miftah Sabri di Illinois. Halo.
Halo Mbak Putri, Mas Yuda.
Apa kabar? Selamat malam.
Saya memanggilnya Paman Sam karena sekarang.
Lebih terkenal dengan sebutan itu ya.
Bang, a new day for America. Anda merasakan spirit yang sama atau tidak sih di Illinois?
Situasi sih sekarang karena pandemi ya.
Almost kita ada lockdown karena apa namanya situasinya kan spike masih tinggi.
Tapi memang, tapi dalam civic culture masyarakat kewargaan terasa.
Misalnya di anak-anak di sekolah itu dilakukan diskusi grup-grup kecil.
Dan sekolah melakukan push mail kepada kita parent gitu ya.
Menyambut apa namanya presiden baru.
Dan bagaimana Amerika istilahnya itu kalau anak-anak di sekolah itu dibilang.
Jadi anak-anak itu disampaikan hal seperti itu, kira-kira begitu.
Jadi nggak tabu membicarakan politik segala macam, justru diskusi itu dibuka ya, menarik ya.
Justru ya, justru karena itu yang saya bagi pikir bagian dari civic apa namanya education ya, kewargaan yang.
Anak saya umur 6 tahun sama 12 tahun, kelas 1 sama kelas 6.
Tapi di sekolah sudah mendiskusikan itu.
Setelah juga mendiskusikan hari ini ada pelantikan presiden ke-14.
Kemudian kita punya presiden baru.
Dan untuk teman-teman ketahui, mungkin kita tahu bersama bahwa saya tinggal di Illinois ya.
Illinois adalah dikenal sebagai blue state.
Ini memang daerah yang menjadi basis daripada partai.

Sini adem-adem dan menyambut kedatangan presiden baru Joe.
Biden dan Vice President.
Ya, kita kembali terhubung dengan
Diaspora warga negara Indonesia yang ada di Illinois tadi ya.
Bang Miftah Sabri. Bang Miftah.
Kalau tadi Anda melihat salah satu dari pidato.
Biden yang mengatakan bahwasanya.
Dia tidak saja menjadi presiden dari.
Satu partai tapi juga presiden Amerika.
Apakah Anda melihat bahwasanya memang
Ada polarisasi di sana selama pemilihan presiden. Polarisasinya Sedalam apa sih? Memang kenyataan pada hari ini ada istilah sekarang America is the most divided nation sekarang, bahwa benar terbelah.
Antara kaum Republikan konservatif.
Demokrat liberal. Tetapi cuma yang digambarkan bukan dulu oleh Joe Biden dalam inaugurasinya. Nggak ada lagi kan dia bilang biru Amerika biru, Amerika red. Dan sebagaimana saya sampaikan tadi, masuk ke sekolah-sekolah, di sekolah-sekolah guru-guru juga mengingatkan bahwa.
Pilpres sudah selesai.
Dan kita kembali bergabung.
Walaupun tidak mudah ya.
Karena situasi yang terjadi sekarang ini.
Yang hasil daripada.
Politik juga gitu ya.
Dua partai ini sudah menahun.
Dan gara-gara pandemi ini juga.
Bagaimana negara-negara yang lain.
Yang ada di dunia.
Tren yang kita lihat dari pidato.
Presiden Biden adalah.
Bagaimana dia bilang.
Gua nggak maksa kalian juga untuk.
Tapi let's move forward katanya. Nah.
Ini yang menurut saya menarik.
Bagaimana Biden yang memang seorang.
Politisi senior ya.
Dia sudah biasa bekerja bipartisan.
Di Kongres, bekerja dengan orang-orang.
Yang berbeda, dia punya.
Otoritas untuk bicara seperti itu.
Bayu ini sudah sangat senior ya.
Dia umur 33 udah jadi senator.
30 tahun jadi senator.
8 tahun terakhir jadi wakil presiden.
Ajakan bersatu itu bisa.
Terwujud dalam kehidupan.
Sehari-hari masyarakat di sini.
Saya punya beberapa teman yang
Terjadi bagi mereka. Bahkan.
Sama juga kayak kita gitu.
Ada yang nggak berkunjung satu sama.
Ada yang grup dari keluar.
Keluarga juga gara-gara perbedaan politik.
Kejadian.
Bahkan ada joke gitu ya.
Iya, bakal ada joke gitu.
Ini kan kalau mau nyari mantu kita.
Mendingan beda agama daripada kita.
Apa namanya, berbeda.
Pilihan politik itu kan sesuatu yang.
Sangat sarkasm ya.
Tapi tadi juga kita lihat bagaimana.
Religius dan politiknya bangsa Amerika ya.
Bahwa dengan tadi sampaikan Yuda.
Menggunakan Bible leluhurnya Biden.
Dan itu tadi yang.
Saya juga singgung di awal gitu.
Bangsa Amerika juga religius.
Dengan mengatakan ya Soha tiga.
Katanya. Jadi mereka meminta bantuan.
kepada tuhan untuk sebenarnya
mereka bisa kembali ke satu dan
Mereka bisa kembali bersatu dan menjadi contoh bagi demokrasi di dunia. Ya.
Mbak Mita, tapi sekarang.
Ketika Joe Biden terpilih.
Kalau misalnya di Illinois sendiri.
Partai Republik yang kemarin.
Memilih Donald Trump itu sudah bisa menerima?
Belum sih sekarang?
Kalau di Illinois, di sekitar Anda?
Oh, di Blue State ya, oke.
Menjadi basisnya Partai Demokrat, tidak pernah Republik menang.
Tapi kalau di pinggir-pinggir Inoy,
Kalau dia di rural itu konservatif.
Dan donaturnya kuat. Jadi.
Kalau misalnya ditanya.
Apakah sudah bisa menerima sebenarnya?
In society ya anteng-anteng.
Juga, nggak serame yang.
Kita saksikan di media ya gitu.
Bisa berbeda juga orang-orang di sini. Bisa.
Tapi.
Apa.
Apakah
Namanya pembelahannya lebih keras.
Dengan Biden ini saya pikir mungkin bisa lebih soft karena personality-nya Biden kan memang lebih calm daripada Donald Trump ya. Saya pikir seperti itu.
Kalau tadi Anda lihat kan performan.
Artisnya, kemudian juga semua pengisi acara.
Mewakili beberapa perbedaan.
Yang selama ini menjadi suatu isu di Amerika Serikat.
Kalau Anda melihat memang.
Ini momen tepat bagi Joe Biden.
Sendiri untuk memulai sebuah kebijakan.
Politik dalam negeri yang baru, mengingat.
PR terberat bagi dia tadi Anda katakan.
Terjadi divided di dalam Amerika sendiri.
Tampak ya, beliau tidak menggunakan.
Bahasa-bahasa yang lebih keras.
Kemudian menyingkirkan perbedaan-perbedaan.
Di tengah kesusahan.
Ekonomi yang terpukul gara-gara pandemi.
Menyelesaikan pandemi ini tentu tidak bisa.
Alasan untuk orang berbeda.
Jadi saya pikir Biden sadar itu.
Dan mudah-mudahan ke depan.
Itu terus terjadi ya.
Karena nggak mudah juga karena.
Anger itu tercipta memang ya.
Di masing-masing enclave gitu ya.
Di kalangan konservatif ada anger.
Juga kepada liberal media.
Di kalangan liberal juga sama.
Kepada apa?
corporate, agent kepada Wall Street.
Itu terjadi. Nah, ini yang kadang-kadang.
Ya susah. Misalnya saya.
Saya sedang studi sekarang. Bagaimana
Profesor juga menyarankan, kalian coba deh.
Melatih diri untuk memfollow.
Orang orang yang berbeda ideologi.
Di antara kalian. Itu disarankan profesor di kelas itu loh.
Follow juga yang.
Dan sebaliknya, kalau kalian dibelah, coba.
Berteman dan di sosial media.
Di follow juga orang-orang yang berbeda.
Nah, itu kan sesuatu yang disadari.
Sampai ke kampus-kampus juga di kalangan pendidik.
Usianya juga orang yang di.
Middle up juga terbelah juga.
Teknologi komunikasi itu ternyata.
Juga disadari oleh masyarakat Amerika.
Membelah mereka karena.
Gelembung kan, kita hanya bergaul.
Apa-apa yang sama saja dengan kita.
Nah, ini yang juga jadi problem.
Dan mudah-mudahan karena udah disadari.
Oleh presiden barunya, nah ini bisa.
Disadari oleh semua menteri.
Amerika masih menjadi kiblat dan.
Kalau Amerika stabil, dunia stabil.
Kalau Amerika goncang ya goncang juga dunianya gitu.
Salah satu hal yang katanya mau disiapkan.
Dan akan langsung dikerjakan di day one ini.
Oleh Biden adalah mencabut Muslim ban.
Bagaimana pendapat Anda?
Mungkin Anda juga berdiskusi dengan.
Komunitas Muslim di sana?
Tidak ada yang Muslim ban.
Ya, Muslimin itu nggak pernah ada.
Hidup damai aja bahkan.
Kalau saya di sini.
Ada Kampung Arab.
Orang di sini bercadar, orang di sini pakai celana.

amirita ya di tempat saya
Bang Mita masih bersama kami ya.
Bang, ini sekarang di sana udah ganti presiden.
Masih lama nih.
Masih lama berarti juga masih akan merasakan.
Mungkin kebijakan-kebijakan dalam waktu dekat.
Yang akan dilakukan oleh Presiden Biden.
terutama soal covid sembilan belas ya
Di Illinois seperti apa kondisinya?
Kita kembali ada Nurut ya, pakai masker nurut.
Kalau dari Oktober November.
Di Oktober November kita masih bisa.
Dine in di restoran sekarang udah nggak bisa lagi.
Tugu.
Hanya take away kalau bahasa kitanya.
Tapi saya baru dapat.
Bos juga tadi dari sekolah anak.
Minggu depan, minggu kedua di Februari.
Itu yang kelas.
5, kelas 6 ke atas.
Sudah mulai in person tapi hybrid.
Tapi anak saya yang kelas 1 udah mulai masuk.
Sekolah hybrid. Oke.
Jadi ada penyesuaian-penyesuaian juga sih ya.
Ya, jadi hybridnya.
Itu begini, setengah hari.
Di sekolah, pulang di rumah lanjut lagi.
Kita lihat nanti seperti apa.
Kemudian ada beberapa target yang akan.
Segera dicapai. Pak Miftah, terima kasih.
Banyak sudah bergabung dari Illinois.
Salam untuk istri dan anak-anak.
Terima kasih waktunya, Bang.
Terima kasih banyak.
Program spesial inaugurasi Presiden Amerika Serikat.
Kembali saat lagi tetaplah bersama.